Kira-kira seperti apa ya kalau musik dengan genre rock dibawakan oleh anak-anak yang masih duduk di sekolah dasar?
Langsung saja kita saksikan The Bundles.
The Bendels, band asal Tangerang Selatan yang terbentuk pada Mei 2023 terdiri dari empat anak berusia 7 sampai 11 tahun.
Kalau biasanya musik rock dimainkan oleh orang dewasa, The Bendolls mencuri perhatian masyarakat dengan penampilan mereka di panggung Tangerang Selatan membawakan musik bergenre rock.
Ryan Auliadi dan Pijar Cakrawala selaku drummer dan gitaris The
Bendels mengatakan bahwa mereka memiliki genre lagu kesukaan yang sama, yaitu rock.
Mereka terinspirasi dari beberapa musisi ternama seperti Nirvana, Megadeth, Metallica, dan Slipknot.
Sedangkan Asmaullah Situmorang, vokalis dari band tersebut, lebih condong ke musik pop namun ingin mencoba pengalaman baru di genre rock.
Sebelumnya, Aludi Partaya, basis The Bendels, menekuni instrumen drum dan baru belajar bass.
3 hari sebelum penampilan pertamanya.
Orang tua The Bendels pun kagum dengan kemampuan Aludi yang dapat memainkan instrumen baru dengan sangat cepat.
Artinya apa nih?
Bandal dalam berkarya.
Sebenarnya banyak sih dari band-band yang kita denger, kita jadi pengen, wah, bisa nih bikin band juga kayak mereka.
Tapi nggak ngikutin juga sih.
Tapi bikin band aja, jadi sama seru aja sih bikin band sebenarnya.
Mereka mengatakan mereka selalu bersemangat ketika ada konser maupun latihan band yang diadakan saat libur sekolah.
Riza Auliadi selaku manajer The Bendels dan ayah dari basis band tersebut mengaku bahwa ada tantangan tersendiri dalam mengurus band anak-anak.
Namun, para orang tua anggota The Bendels memberi dukungan penuh kepada sang buah hati untuk berkarya.
Di mana pun ada The Bendels, pasti ada The Bundles, panggilan sayang untuk para ibu anggota band tersebut.
Tantangannya, wah, tantangannya banyak banget.
Satu, ya tahu sendiri anak-anak kecil begitu, kalau udah kumpul, udah.
Berantakan jadi studio, jadi berantakan kayak gini.
Kalau di rumah tuh main tiga lagu, keluar studio, udah main perang-perangan, lari-larian.
Kecuali satu yang vokalisnya.
Vokalisnya tuh diem nyanyi-nyanyi sendiri begitu.
Moodnya sih, ngejaga mood anak-anak itu ya susah-susah gampang.
Jimi Multhazam, vokalis The Upstairs selaku music director The Bendels dan ayah dari sang gitaris mengatakan,
Bahwa ia tidak mau memperlakukan band anak-anak tersebut seperti band remaja.
Ia berharap anak-anak dapat menikmati aktivitas berkarya mereka selayaknya bermain.
Jadi sih kita sih emang berencana sih ada beberapa lagu.
Nanti akan digarap lagi, garap lagi.
Cuman memang ritme rekamannya beda banget sama band dewasa gitu.
Kalau band dewasa kan shift masih bisa nih sampai jam 12 malam.
Hajar gitu kan.
Nah, anak kecil nggak bisa begitu ternyata.
Jadi emang kita ngikutin mood mereka.
Jadi gimana caranya jangan sampai ngeband ini udah membebani gitu kalau buat mereka.
Jadi ngeband ini masih tetap.
Orang tua The Bendel.
Menyeimbangi kegiatan sekolah dan bermusik si kecil dengan cara membatasi waktu latihan ketika ada ujian di sekolah.
Riza juga mengatakan meski ke depannya sudah ada panggilan untuk tampil di beberapa acara.
Mereka hanya akan mengambil jadwal manggung di hari libur.
Untuk memastikan sang anak mendapatkan istirahat yang cukup dan tetap fokus di sekolah.
Kini The Bendels tengah merekam single pertama yang ditulis oleh Jimmy Multazam.
Dan akan rilis pada 23 Juli bertepatan dengan Hari Anak Nasional.
Sudah ada panggilan untuk The Banners dari panggung Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Jimmy berharap band tersebut dapat terus berkembang dan mengeluarkan mini album.
Laurencia Gata, Galuh Prestisa, Jakarta.